Ya. Bisa ketemu? Penting.
Mau kapan? Di mana?
Sekarang kamu di mana?
Diangkot dari kampus mau pulang.
Ada apa, Kak Ubed?
Cuma mau ngasih tahu aja, sekilas info.
Saya udah mulai jualan cilok lagi.
Barangkali kamu masih mau beli cilok saya, boleh.
Mau, tapi sekarang mah udah mau pulang, besok aja.
Iya, nggak apa-apa. Ditunggu.
Oke, saya ke sana sekarang.

Masa cuma satu mangkok? Gak kenyang atuh mah.
Sebentar, Mama ambilin nasi biar kenyang.
Ada keperluan, aku pulang duluan ya.
Terima kasih kamu berdua udah neraktir aku nasi goreng.
Lu kenapa nggak coba usaha aja?
Modalnya dari mana?
Lu jangan mikir punya toko sepatu kayak.
Itu modalnya masih gede.
Kalau jualan kue cubit, mungkin modalnya lebih sedikit.
Ada yang modalnya lebih sedikit lagi nggak?
Nanti saya pikirin buat usaha.
Tapi mungkin bukan tukang kopi keliling.
Langsung jalan aja. Iya. Udah. Ini lagi mau ngantar ke rumahnya. Dia mau diajak.
Pulang? Iya. Nggak bakal kabur lagi? Nggak tahu. Nggak sekalian dibawa ke rumah sakit jiwa aja? Nggak usah. Bos gak mau maafin saya? Nggak perlu.
Jadi gimana tuh, Bos? Buat apa saya memaafkan?
Kalau kamu masih bisa terpengaruh orang lain.
Mau apa? Mau jadi apa? Mana komitmen kamu?

Sepupu aku dikasih. Aku di kerudungnya baru. Oh gitu. Iya. Tapi
Nanti kalau mau beli kerudung, kaku aja.
Teteh jualan kerudung?
Buat dikasih ke saya.
Dia itu tukang todong, saya temennya.
Sebelum Akang berdua nodong saya.
Dompet saya udah gak ada.
Saya cari-cari dari tadi nggak ada.
Gak tau ke mana.
Ketinggalan di rumah enggak?
Mungkin jatuh di jalan.
Kalau nggak ketinggalan, nggak jatuh di jalan.
Lain kali hati-hati, jangan sampai kecopetan.
Kita cari yang lain.
Dia baru pasang satu dekat alun-alun.
Katanya yang lain mau dipasang besok.
Kalau saya tetap mau keluar.
Ke saya juga nggak ngasih tahu.
Berarti saya, Lea sama Rosa aman.
Cuma kamu yang mau dipertahankan sama.
Saeb.
Kalau saya, Lea sama Rosa mau dipertahankan juga.
Foto saya, Lea sama Rosa pasti dipasang juga.
Terus saya, Lea sama Rosa dikasih tahu juga.
Diancam juga kayak kamu.
Bos Saeb mah gitu.

Kalau halo itu dijawab halo.

selainlah dad quem

Kurang.
450 ribu kayaknya. Nggak mau, kurangnya banyak.
Sampai setengahnya.
Ya udah, saya minta waktu.
Nggak bisa besok.
Iya, kamu kan udah tahu.
Dia tukang todong, saya temennya.
Jangan saya itulah yang jadi korbannya.
Saya punya uang 450.000.
Tapi buat anak saya daftar berenang sama beli bajunya itu juga kurang.
Kamu punya anak?
Mama belum ngasih uang buat daftar renang sama beli bajunya.
Ya udah, kita cari yang lain aja yuk.
Saya tuh sebetulnya serius mau berhenti jadi copet.
Pertama, emang udah niat, takut kena sial, ketangkap polisi lagi, terus masuk penjara lagi.
Kedua, saya tuh udah melihat masa depan saya.
Aku duluan ya.
aku duluan ya
terima kasih bapak
Ajeng yang bekas anak buah Bos Saeb.
Dia sekarang udah insap.
Udah gak jadi copet lagi.
Udah pakai kerudung.
Kamu suka sama dia?
Kurang lebih begitu. Saya mau insaf bersama. Halo? Kenapa aku
Udah gak bisa ditolong. Dia udah gak ada. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.